Kita ke informasi lain, polemik barang milik negara BMN yang diduga belum dikembalikan Roy Suryo saat menjabat Menteri Pemuda dan Olahraga memasuki babak baru.
Senin kemarin, pengacara Roy Suryo mendatangi Kementerian Pemuda dan Olahraga untuk menyampaikan permohonan mengadakan pertemuan mediasi.
Sekretaris Kementerian Pemuda dan Olahraga Gatot S. Dewa Broto mengakui pihaknya telah menerima surat pengajuan mediasi dari pihak Roy Suryo.
Gatot menjelaskan pada intinya surat tersebut sudah disampaikan ke Menteri Pemuda dan Olahraga sebagai atasannya.
Namun Gatot menambahkan bahwa mediasi ini adalah usulan dari kementerian kepada pihak Roy Suryo dan menegaskan bahwa mediasi ini hanya pintu masuk pembicaraan mengenai keberadaan barang milik negara yang diduga masih dikuasai oleh mantan Menpora tersebut.
Gatot menambahkan proses mediasi ini akan menjadi singkat apabila pihak Roy Suryo dengan legowo dapat segera menyerahkan barang milik negara yang diduga belum dikembalikan ke kementerian.
Berdasarkan daftar audit BPK.
Polemik barang milik negara ini dapat menyandera kelembagaan Kementerian Pemuda dan Olahraga karena masalah ini terus muncul dalam pemeriksaan BPK tahun 2018, 2017, dan 2019.
peraturan itu kan hanya dua dilanggar atau dipatuhi dipatuhi alhamdulillah dilanggar ya pasti ada konsekuensi hukumnya
Ini selesai. Tapi kalau enggak ya lazimnya sebuah peraturan. Peraturan itu kan hanya dua, dilanggar atau dipatuhi. Dipatuhi alhamdulillah, dilanggar ya pasti ada konsekuensi hukumnya. Konsekuensi hukumnya nanti apakah nanti pihak Kemenpora akan melaporkan misalnya ke aparat penegak hukum kepolisian mungkin untuk menindaklanjuti atau ke ranah misalnya KPK mungkin atau?
Ya, itu masih dalam pertimbangan kami ya. Karena terus terang nanti kalau kami tidak berbuat nanti dianggap kami takut kan ya.
Kami pasti akan menempuh prosedur sesuai dengan ketentuan yang berlaku.